Penyebabnya antara lain kondisi geografis Jawa Barat yang dikelilingi perbukitan dan gunung berapi.
Potensi bencana longsor tinggi akibat adanya gerakan tanah.
Banyaknya gunung berapi dan lokasi dengan perbukitan di Jawa Barat, disertai dengan karakter tanah yang sebagian besar.
Berasal dari pelapukan sedimen dan endapan, potensi longsor atau gerakan tanah di wilayah ini menjadi tinggi.
Menurut ahli geologi Institut Teknologi Bandung, tanah longsor terjadi bila gaya pendorong pada lereng lebih besar dari gaya penahan.
Gaya penahan umumnya dipengaruhi oleh kekuatan batuan dan kepadatan tanah.
Sedangkan gaya pendorong dipengaruhi oleh besarnya sudut lereng, air, beban, serta berat jenis tanah batuan.
Yang memang menarik.
Tadi ya berada pada morfologi yang memang bisa dikatakan daerah perbukitan dan pegunungan. Gitu.
Tanahnya cukup tebal dan proses pelapukan terus berlangsung.
Yang memang akhir-akhir ini konon menyebabkan cukup rentan terhadap potensi longsoran.
Tetapi sebenarnya dari sisi tanahnya memang ada dari tanah yang sangat sangat mempengaruhi longsoran itu terjadi.
Tanah juga yang sebenarnya dari sisi stratigrafinya atau perlapisannya itu yang lebih dominan mempengaruhi proses longsoran.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana, Badan Geologi, Kementerian Energi Sumber Daya Mineral mengatakan.
Kondisi batuan, jalur air, tata guna lahan, hingga intensitas hujan berpengaruh terhadap gerakan tanah.
Dari 27 kabupaten kota di Jawa Barat, hampir 70 persennya merupakan daerah rawan longsor.
Terutama daerah Jawa Barat bagian selatan dan tengah, yaitu Bogor, Cianjur, Tasikmalaya, Garut, Ciamis, Kabupaten Bandung, dan Kabupaten Bandung Barat.
Meski demikian, peta kerawanan bisa berubah tergantung intensitas hujan.
Oleh karena itu, masyarakat diharapkan lebih waspada ketika musim hujan tiba.
Faktor yang mendorong perpindahan material dari atas ke bawah itu.
Jadi jangan biarkan air itu bergerak bebas.
Kemudian satu dialihkan ke arah yang lebih rendah.
Lebih landai, kalau benar-benar lebih landai.
Dan dijauhin pemukiman.
Dan kemudian yang berikutnya itu, yang penting ketika berjalan itu.
Diperhatikan apakah sebelumnya ini ada nggak retakan-retakan di atas.
Nah, hati-hati ketika terjadi retakan, itu segera ditutup.
Ditutup dengan lempung, lempung campur pasir.
Terus kemudian yang berikutnya ya untuk jangka panjang tentunya.
Tentunya kita harus menanam pohon-pohonan.
Terutama di atas pemukiman.
Jangan seperti beberapa kasus, ini pemukiman, di sini masih ada vegetasi lebat, di atasnya sawah.
Jadi pengaturan tata guna lahan itu menjadi penting.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat mencatat,
Terdapat 1.561 kejadian bencana di berbagai daerah di Jawa Barat sepanjang 2018.
Ini meningkat dari tahun sebelumnya yang berjumlah 1.311 kejadian bencana.
Adapun untuk kejadian tanah longsor, angkanya cenderung menurun.
Namun dari sisi lainnya, seperti contohnya ya, untuk tahun 2018 ini ada 544 kejadian longsor.
Sementara tahun 2017 itu ada 753.
Karena memang pola 2017 waktu itu ada banyak curah hujan yang tinggi, ada siklon mulai dari Cempaka, Dahlia itu ya.
Itu memperbanyak frekuensi.
Nah, sekarang ini curah hujannya agak sedikit normal.
Kasus tanah longsor yang terakhir di Jawa Barat adalah di Cisolok, Sukabumi pada 31 Desember 2018.
Yang mengakibatkan lebih dari 30 orang meninggal dunia.